Kami awali Kompas Petang hari ini dengan informasi banjir lahar hujan Gunung Marapi tak hanya menyebabkan 15 korban meninggal dunia.
Bencana ini juga menyebabkan jalur jalan nasional Sialiang yang menghubungkan Kota Padang Bukit Tinggi terputus total.
Banjir lahar hujan Gunung Marapi menyebabkan terputusnya akses jalur Jalan Nasional Silayang, Kabupaten Tanah Datar.
Beberapa titik ruas jalan tergerus air sungai hingga menyisakan 30% badan jalan.
Sehingga tidak bisa dilalui kendaraan, baik kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Selain memutus akses jalan, terjangan banjir lahar hujan memporak-porandakan sejumlah titik kawasan wisata pemandian di Sialiang.
Polres Padang Pariaman mengimbau pengendara motor dan mobil memutar menuju Kelok 44 atau bisa melalui jalur Sicincin Masalak.
Saya pastikan jalan di Lembah Anai terputus.
Saya harapkan masyarakat tidak perlu lagi melintasi.
Padang Pariaman, lebih baik putar ataupun tidak melewati jalur tersebut.
Karena dipastikan tidak akan melintas, tidak akan nyebrang karena aspal sudah tergerus oleh banjir semalam.
Banjir lahar hujan Gunung Marapi menyebabkan terputusnya akses jalur Jalan Nasional Silaiang, Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Beberapa titik ruas jalan tergerus air sungai.
Hingga sejumlah kendaraan hanyut terbawa banjir lahar hujan.
Begitu juga di area wisata pemandian, kawasan wisata pemandian di Silaiang.
Sejumlah mobil dan motor hanyut diterjang banjir lahar hujan.
Terjangan banjir lahar hujan Gunung Marapi Sabtu pukul 9 malam di wilayah Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Mengakibatkan 15 orang meninggal dunia.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Agam merilis 15 orang meninggal terdampak terjangan banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Orang ditemukan di wilayah Kecamatan Canduang dan 4 orang lainnya di Kecamatan Sungai Pua.
BPBD Kabupaten Agam masih melanjutkan upaya penanganan darurat bencana.
Banjir menerjang 3 kecamatan.
Yaitu Kecamatan Canduang, Kecamatan Sungai Pua, dan Kecamatan
Kabid Rehabilitasi dan Rekonstruksi BPBD Sumatera Barat Ilham Wahab menyebut,
Dari 15 jenazah, 9 di antaranya sudah diidentifikasi.
Dari 15 sudah 9 orang sudah bisa diidentifikasi.
Kemudian ada korban yang luka-luka sebanyak 18 orang.
Sementara di Padang Panjang sendiri ada 3 orang yang masih dalam pencarian.
Kemudian ada 2 orang yang luka-luka.
Untuk data sementara yang kami dapat,
Untuk korban yang luka-luka sebagian sudah dirawat di Rumah Sakit Ahmad Muhtar Bukittinggi.
Kemudian yang di Padang Panjang di RSUD Padang Panjang, juga ada di Rumah Sakit Yarsi.
Kemudian untuk korban yang meninggal yang sudah diidentifikasi.
Sebagian sudah dibawa kembali oleh keluarga masing-masing.